Pengalaman berbelanja bagi konsumen kini tak akan sama lagi.
Untuk menjamin keamanan dan kenyamanan pelanggan saat berbelanja di masa pandemi,
Pengelola pusat perbelanjaan juga meminta sejumlah tenan untuk menyiapkan berbagai standar kesehatan baru dalam prosedur jual beli.
Di antaranya, prosedur mencoba barang-barang seperti pakaian, makeup, atau sepatu.
Dalam memilih pakaian, sebagai konsumen kita juga harus cermat.
Usahakan tidak menyentuh langsung pakaian saat memilih dan benar-benar mencoba barang yang memang akan dibeli.
Sebagai upaya pencegahan, tenan di Central Grand Indonesia ini misalnya akan membersihkan fitting room sebelum dimasuki konsumen.
Dan akan melakukan treatment khusus pada pakaian yang tak jadi dibeli.
Jadi prosesnya nanti ketika customer nyoba baju, itu mereka akan ruangannya akan disiapkan oleh SA kita, sales assistant kita.
Jadi sales assistant kita akan membersihkan handle pintunya, kursi-kursinya, dan juga gantungan baju yang kemungkinan besar mereka akan sentuh.
Lain pakaian, lain pula normal baru mencoba makeup.
Mengingat area wajah sangat sensitif dalam penyebaran virus.
Mencoba makeup saat pandemi juga punya caranya tersendiri.
Pertama, pastikan tangan kita sudah steril ya.
Selain makeup dan pakaian, sepatu juga jadi item yang paling sering dicoba konsumen.
Nah, di tenan sepatu ini misalnya, selain wajib mengenakan masker dan memakai hand sanitizer saat memasuki toko,
Ketika hendak mencoba sepatu, konsumen akan diberikan sebuah kaos kaki bersih sehingga tidak akan bersentuhan langsung dengan sepatu.
Meski segala protokol kesehatan telah diterapkan, nyatanya kekhawatiran mencoba barang dari calon konsumen tetap tak terhindarkan.
Sebenarnya takut pasti ada, tapi balik lagi kita lihat kebersihan dari masing-masing toko sih.
Jadi kalau tokonya memang standarnya bagus, ya kita pasti, karena mau nggak mau kan mesti dicoba kalau beli barang.
Kekhawatiran ini memang beralasan, pasalnya penularan virus corona sangat cepat dan mudah.
Baik melalui sentuhan tangan maupun droplets.
Dan sebaiknya pakaian ataupun kita memegang barang tersebut menggunakan sarung tangan gloves.
Meskipun pusat perbelanjaan kembali dibuka dan sebagian besar toko memperbolehkan customernya mencoba barang,
Namun ada beberapa hal yang harus kita perhatikan.
Pertama, kita harus tahu
Dulu tujuan kita sebelum datang ke pusat perbelanjaan, sehingga tidak perlu lama-lama berada di dalam toko ataupun mall.
Kemudian yang kedua juga kita tetap menjaga jarak, kenakan masker, dan sebisa mungkin menggunakan pembayaran digital untuk menghindari transaksi dengan uang kertas.
Perhatikan juga ya toko maupun pusat perbelanjaan tersebut apakah sudah betul-betul menerapkan protokol kesehatan yang ada.
Nabila Putri, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.